Kandang kambing Sultan di Desa Banyuurip, Kecamatan Senori, Kabupaten Tuban, Jawa Timur ini sempat viral di media sosial sepekan terakhir.
Meski berada di pelosok pedesaan, kandang kambing milik Jericho Sega Deringo ini dibangun sangat mewah.
Dengan konstruksi full kayu jati berkualitas dan berlantai keramik.
Kandang seluas 20 x 8 meter ini juga dilengkapi berbagai fasilitas layaknya rumah.
Di antaranya televisi layar datar, peralatan karaoke, lemari es, serta perlengkapan dapur lengkap.
Pembangunan kandang kambing ini dimulai Jericho sejak 2 tahun lalu.
Tujuannya agar dirinya dan para karyawan betah berlama-lama mengurus kambing.
Saya berpikir untuk membuat kandang yang
Konsepnya modern, terus orang datang itu nggak jijik gitu.
Yang kayak saya, karyawan itu juga betah untuk ngurusin kambingnya itu.
Selain kambing etawa, Jericho juga berencana membudidayakan kambing Jawa dan domba untuk kebutuhan kurban maupun akikah.